Polisi memberhentikan sejumlah pengguna jalan di kawasan Kalideres, Jakarta Barat.
Karena kedapatan tidak mengenakan masker saat berkendara Selasa pagi.
Razia ini adalah bagian dari operasi justisi yang digelar.
Sejak hari pertama pembatasan sosial berskala besar jilid 2 14 September lalu.
Warga yang terjaring razia langsung didata.
Bagi yang membawa masker tapi tidak mengenakannya dengan baik hanya diberi teguran secara lisan.
Sementara itu pengendara yang tidak mengenakan masker sama sekali.
Diminta memilih antara membayar denda Rp250.000 atau kerja sosial.
Sesuai peraturan Gubernur DKI nomor 88 tahun 2020.
Salah satu pelanggar berdalih sulit bernafas jika memakai masker saat menggunakan helm.
Iya, napas saja susah.
Jadi sanksinya memilih untuk kerja sosial dibandingkan bayar denda, Pak?
Nggak punya duit ini aja, gaji aja nggak full kok.
Gimana mau bayar pakai duit?
2 hari libur kok.
Mana bilang ada bantuan sosial, bantuan sosial ada di mana?
Selain di Kalideres, operasi ini digelar di 7 titik lainnya.
Yaitu Pasar Jumat Perbatasan Tangerang, Jalan Perintis Kemerdekaan Perbatasan Bekasi,
Lampiri Kalimalang, Tugutani, Jalan Asia Afrika, Bundaran Hotel Indonesia, dan Semanggi.
Wakil Direktur Lalu Lintas Ditlantas Polda Metro Jaya menyebut,
Lebih dari 400 pelanggar terjaring operasi di hari pertama Senin lalu.
Dari 8 lokasi ini,
Terdapat 433 masyarakat yang kita tegur karena melanggar protokol kesehatan.
Terutama adalah tidak menggunakan masker.
Kemudian dari 433 ini ada yang kita kenakan denda, ulangi kita kenakan sanksi berupa sosial.
Melakukan kegiatan pembersihan lingkungan sekitar itu ada 12 orang.
Kemudian ada 48 orang yang kita berikan sanksi berupa denda.
Data Satuan Polisi Pamong Praja DKI hingga pembatasan sosial berskala besar fase transisi kelima lalu.
Jumlah denda sudah mencapai 4 miliar rupiah.
Denda dari pelanggaran masker mendominasi sebesar 1,9 miliar rupiah. Mahardika Utama, Andra Anhar, Jakarta.